Kan kamu harus kontrol kan? Ada mama, Rena besok.
Ya. Ya tidur, saya ngantuk. Apalagi Andini Karisma Putri. Saya ngantuk.
Rasanya lega banget. Ya, alhamdulillah ya, Al. Now you're in a very better condition.
Udah bisa, walaupun belum tegak sekali.
Cuman jalan kamu sudah hampir sempurna.
Ini berkat doa mama.
Sama orang-orang yang mendoakan aku.
Mama senang sekali.
Sebentar aku mau telepon.
Ternyata lebih cepat ya, Mas, pemulihan kamu.
kita pindah gitu kan

Sebelumnya kamu itu.
Bahkan bisa lebih dari itu.
Ya, saya juga nggak nyangka.
Bagus deh, Mas.
Mungkin menurut aku ya, Mas.
Yang udah ngerawat dan merhatiin kamu, Mas.
Gak usah GR.
Aku jadi kangen deh sama password kamu yang gak usah GR itu.
Udah lama loh aku nggak dengarnya.
Kok aneh sih?
Tahu gak sih?
Awalnya itu aku dengar kata-kata itu, Mas.
Aku itu kesel banget.
Soalnya kamu tuh ngeselin.
Tapi makin lama sering aku dengar, eh, aku jatuh cinta.
Udah gak usah gombal.
Fokus sama acara kamu.
Kamu pulang istirahat ya.
Ini sebentar lagi juga aku mau mulai acaranya.
Sukses ya acaranya.
Jangan lupa baca doa.
Galak-galak, jangan judes-judes.
selamat siang pak
Selamat siang, Randy.
Jadi ini mobil barunya.
Memang Pak Al suka dengan model mobil ini, Bu.
Jadi saya diminta untuk mencarikan tipe yang sama.
Plat nomor juga masih yang lama.
Kenapa nggak diganti sekalian?
Like 24 AA, 24 tanggal menikah kamu.
Kita pergi dulu sebentar ya.
Ke Royal Hotel ya.
Ngapain kamu ke hotel?
Kamu abis lepas perban.
Bu Andin sedang ada acara.
Beauty class di sana.
Oke, yaudah. Thank you.
kamu lebih cepat sembuhnya
Saya belum menjelaskan soal Reina.
Kondisi saya masih seperti ini.
Saya tidak punya cukup.
Kekuatan untuk meyakinkan kamu.
Tuhan sudah memberikan kesembuhan itu ke saya, Din.
Semoga kamu bisa mengerti dan memaafkan saya.
Juga sama seperti kamu.
Saya berharap untuk bulan-bulan ke depannya.
Saya masih bisa merayakan pernikahan kita bersama kamu.

saya akan mencoba untuk memperbaiki pernikahanmu
Hasil tes DNA itu ke Angga.
Enggak, tolong lo bawa ke
saya akan mencoba untuk memperbaiki pernikahanmu

Sekitar jam.
5.
Gue mau jelaskan semuanya ke Andin hari ini.
Kalau bisa lo ajak Michi juga.
Gue juga butuh lo dan Michi buat yakinin Andin.
Ini udah 2 minggu.
Gak ketemu Rena.
Rasanya kangen banget.
Setiap kali aku ngeliat foto ini.
Hatiku terasa hangat.
Tolong tanda tangan di sini, Pak.
Ini tanda bukti keluar barang.
Itu anak Bapak?
Mukanya mirip banget sama Pak Nino.
Terima kasih, Pak.
Kamu bisa nggak teleponin Rena?
Memangnya ada apa, Pak?
Ya, kamu ajak Rena main ke sini lagi.
Papa tuh kangen sekali sama Rena.
Udah pengen banget punya cucu, Pak.
Kalau papa sama Rena.
Apalagi setelah 2 minggu.
Papa nggak lihat Rena.
Rasanya kangen sekali.
Aku usahain ya, Pak.
Kan harus minta izin dari Andin dulu.
Nggak enak nantinya kalau.
Ngajak langsung Rena.
ngajak langsung rena
Ya udah, kamu coba tanyain ya.
Ya udah Pak ya.
Nino mau ajak Reina ke sini, Ma.
Mama juga kepingin ketemu sama Rena.
Rena itu kan.
Cucu orang, Pak.
Nino sama Elsa kan belum bisa kasih kita cucu.
Kok bisa sama ya?
Aku lagi kangen sama Rena.
Tiba-tiba papa juga kangen.
Apa aku ke sekolah Rena ya?
Oke kelas.
oke kelas rena ya
Hari ini hari kita terakhir sekolah.
Karena mulai besok kalian memasuki libur Idul Fitri.
Mari kita bersalam-salaman dan saling memaafkan.
Iya sayang, Miss Erina juga minta maaf ya kalau udah salah.
Papa nggak nyangka ya, Ma, udah sebentar lagi Ramadan selesai.
Lebaran sebentar lagi ya.
Udah cari cari baju baru.
Bikin hampers macem macem.
Tahun ini kok enggak?
Karena masalah teror itu.
Sekarang komunikasi aku sama Elsa malah jadi buruk.
Aku udah di depan rumah.
Mama keluar sekarang ya.
Apalagi sih ini?
Maafin aku, kemarin aku tuh bener-bener stres.
Aku jadi nyalahin mama.
Tapi jujur mas, sampai sekarang aku masih takut.
Aku panik banget, Ma, aku deg-degan.
Mama harus lihat ini.
Mama lihat sendiri kan?
Ini nomor gak dikenal.
Dan aku yakin banget, mah.
Ini pasti suruhan omnya Ricky.

Dari mana dia tahu nomor mama?
Mama juga heran, Sa.
Tapi kenapa mama juga kena teror?
Terus mama mau nyalahin aku.
Kan Mama sendiri yang ngasih obat tidur ke minumannya Ricky.
Tapi Mama ngelakuin itu gak ada maksud mau bunuh dia.
Terus mama mau bilang aku tega gitu ngebunuh orang.
Mama mau aku disalahin? Mama mau aku dipenjara?
Sayang, bukan, bukan itu.
Kalau kamu udah mulai nyalah-nyalahin mama.
Atas perbuatan kamu.
Kejadian kuburan Nindi.
Saat itu kamu nyalahin mama.
Ini beda kasus, mah.
Kalau aku salah, Mama juga salah.
Kalau aku pembunuh, Mama juga pembunuh.
Keterlaluan sekali kamu.
Tega kamu bicara seperti itu sama.
Ditanyain kok malah bengong.
Pak, ini aku kayaknya lagi puasa.
Jadi bawaannya tuh pengen ngelamun deh.
Iya, tadi aku tanya.
Kamu kok tumben tahun ini sama Elsa?
Nggak belanja baju baru sama sama.
Nggak bikin kue kering.
Atau bikin hampers.
Kayaknya belum bisa jalan bareng sama Elsa.
Elsanya lagi sibuk banget, Pak.
Aku mau gangguin.
Malah gak enak situasinya.
Ya, tapi kamu undanglah ke rumah.
Serah mau pas malam takbiran ayo.
Mau Lebaran hari pertama ayo.
Udah makin membaik, dia udah makin kuat.
Ya siapa tahu mereka bisa bareng bareng datang.
Bener ya, Njus tangkap ya.
Terus jadi dinosaurus ya.
Kan? Encus pasti bisa nangkep kamu. Aduh, udah mainnya Ancu capek. Kita mendingan pulang aja yuk.
Om baik. Iya.

Ucapan Rena seperti menamparku.
Seperti mengingatkan aku lagi.
Kalau Rena adalah anak Roy dan juga Andin.
Baik, kenapa ke sini?
Oh iya, karena Om Baik pengen ngajak Rena main ke rumah Om Baik.
Opacan tuh kangen sama Rena.
Ya, mamanya Rena.
Mau merayakan 7 bulan.
Pernikahan papa dan mama.
Soalnya Pak Bos juga hari ini.
Perbannya dibuka di rumah sakit.
Jadi kita mau ada.
Perayaan kecil-kecilan gitu.
Ya udah, gak apa-apa nanti.
Yaudah kalau gitu.
Pamitan dulu sama Om Baik, kita pulang yuk.
Baik, aku pulang dulu ya.
Iya sayang, salam ya buat papa dan mama.
Permisi, Pak Nino.
Kenapa rasanya sedih sekali ya?
Tidak bisa mengajak Rena main di rumah.
Ini aku baru kelar sesi pertama pemotretan.
Ini lagi di sekolahannya Rena.
Aku mau ngajak Rena main ke rumah karena kan papa kangen sama Rena.
Ya karena ada.
Tadi Mirna sempat bilang kalau hari ini Al akan lepas perban.
Jadi mereka mau bikin kayak acara kecil-kecilan kayak syukuran lah.
Al buka perban.
Apa ini artinya?
Tadi gue mau ajak Nino jalan.
Tapi mood gue langsung jelek denger Al udah sembuh.
Enggak sayang, aku cuma pengen tanya aja kamu lagi di mana sekarang.
Yaudah nanti sampai ketemu di rumah ya.
Ini aku mau ngerjain dua produk lagi, habis itu pulang.
Sampai ketemu ya.
ini al sembuh
Nah.
Kalau Al sembuh, bisa hancur gue.
Nambah terus ya masalah.
Gak bisa pas sekali aja gue hidup tenang.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Apa?
Ini.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Ini kan surat hasil tes DNA.
Kenapa bisa ada di tasnya Rena ya?
Aku juga suka ke dokter gigi.
Tolong Anda jawab dulu.
Aku masih penasaran sama surat itu.
Apa aku langsung cek aja ya ke lembaga heksagonal.
Selamat siang para tamu undangan yang terhormat.
Selamat datang di acara.

Kelas ini.
Sebelum kita memulai acara pada siang hari ini,
Kita akan mengundang terlebih dahulu.
Ibu Andini Karisma Putri Alfahri.
Untuk memberikan kata sambutan.
Kepada Bu Andin.
Waktu dan tempat kami persilakan.
tuhan di mana
tuhan di mana
tuhan di mana
tuhan di mana
tuhan di mana
tuhan di mana
tuhan di mana
tuhan di mana
tuhan di mana
Datang tepat waktu.
Selamat siang semuanya.
Selamat datang di acara Maharatu Beauty Class.
Yang diadakan oleh Maharatu Kosmetik.
Yang bekerja sama dengan Benny Ramadan.
Makeup artis papan atas Indonesia.
Saya Andini Karisma Putri, Alvari.
Dengan penuh kerendahan hati.
Mengundang kalian semua untuk hadir ke sini.
Untuk mencoba produk-produk terbaru.
Baru dari Maharatu Kosmetik. Terima kasih Bu Andin, dan sekarang kita akan sama-sama
Menyaksikan aplikasi produk dari Maharatu.
Kita bawa ke rumah sakit.
Apa yang dirasain?
Sebentar lagi sampai ke rumah sakit.
Lebih cepat ya.
Pak, saya Mir berangkat dulu.
Moga-moga kondisi Andin baik-baik saja ya, Ren.
Al sudah membaik kondisinya.
Lagi diperiksa dokter.
Kita tunggu aja ya.
Udah, kamu juga jangan capek-capek.
Karena kamu baru pulih juga.
Semoga aku mendapatkan.
Tes DNA yang dulu pernah dilakukan.
Ya, lalu kenapa, Pak?
Saya diperintahkan oleh Pak Aldebaran.
Ada surat kuasa dari Pak Aldebaran?
Kalau nggak ada nggak bisa, Pak.
Sudah kuduga.
Ternyata susah untuk mendapatkannya.
Tapi boleh tahu tanggal.
Berapa dilakukan tes DNA itu?
Maaf, Pak, kami tidak bisa.
Menginformasikan kepada sembarangan orang.
Walaupun anggota keluarga sekalipun.
Kalau tidak ada surat kuasa tetap tidak bisa, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Ya Pak, sama-sama.
Puasa harus tetap sehat.
Tolong lo bawa ke rumah gue.
Hasil tes DNA Rena dan Roy.
Sekitar jam 5.
Gue mau jelaskan semuanya ke Andin hari ini.
Kalau bisa lo ajak Michi juga.
Gue juga butuh lo dan Michi buat yakinin Andin.
Bisa jadi salah paham ini.
Gue harus bantu Al.
Gue telepon Michi dulu aja kali ya.
Makasih ya, Bu Dokter.
Cepet sembuh ya, sayang.
Ya, makasih Bu Dokter.
Lu di mana sekarang? Ada praktek gak?
Iya, ini aku masih praktek kok.
Tapi sekitar setengah jam lagi selesai, kenapa?
Yaudah, ntar gue jemput ya.
Mau ngajak buka puasa lagi?
Ini jauh lebih penting daripada itu.
Pokoknya dengerin gue, ntar gue jemput di lobi rumah sakit ya.
Tumben banget dia serius.
Dok, pasien selanjutnya ya.